Taspen serahkan bantuan sembako dan vitamin yang diterima langsung oleh Bupati Sumedang. Bupati sangat berterima kasih kepada Bank Mandiri Taspen atas bantuannya yang diberikan tersebut.
Dan nantinya akan langsung diserahkan kepada korban dan keluarga yang menjadi korban longsor Cimanggung beberapa waktu lalu.
Ini merupakan bentuk kepedulian dari Bank Mandiri Taspen kepada korban bencana yang ada.
Tidak hanya di Sumedang, Bank Mantap juga memberikan bantuan kepada korban bencana yang ada di sejumlah wilayah yang kini tengah mengalami bencana.
Dan bentuknya berupa sembako serta vitamin yang dibutuhkan.
Kami turut peduli, turut berbagi, membagikan sembako sekitar 666 dengan total 1 miliar.
Untuk 6 wilayah.
Nah, untuk Sumedang ini kami tadi sudah lihat sendiri bahwa kita totalnya sekitar 225 juta.
Dengan 1.500 bantuan, yaitu 900 berbentuk sembako, 600 berbentuk vitamin.
Dengan anggaran sebesar 1 miliar ini,
Bank Mantap membagikan kepada 6 wilayah yang ada di Indonesia.
Di antaranya adalah Sumedang.
Di mana sebanyak 900 paket sembako dan 600 paket vitamin diserahkan dengan nilai 225 juta rupiah.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.